Selain bekerja sebagai pengurus masjid dan berjualan ikan,
Terduga pelaku teror di Samarinda diketahui adalah mantan teroris Poso.
Hal itu diungkapkan perangkat desa di tempat tinggal pelaku yang mengetahuinya dari aparat kepolisian.
Inilah tempat tinggal terduga pelaku teror bom di Gereja Oikumene.
Jalan Cipto Mangunkusumo, Kelurahan Sengkotek, Kecamatan Loa Janan Ilir, Samarinda.
Lokasinya tepat di belakang Masjid Al-Mujahidin.
Rumah pelaku hanya berjarak sekitar 200 meter dari lokasi kejadian dan sudah diberi garis polisi.
Menurut warga setempat, pelaku yang berinisial J merupakan pengurus Masjid Al-Mujahidin.
Dan biasa berjualan ikan nila.
Pelaku juga diketahui merupakan mantan teroris di Poso.
Kepada pengurus RT setempat, pelaku mengaku sengaja pindah ke Samarinda.
Karena ingin berubah dan tidak menjadi teroris lagi.
Ya, di sini tuh keadaannya baik lah, tidak mau berubah. Cuma informasi dapat informasi dari anggota juga bahwa dia itu mantan Poso.
Aslinya orang Jawa Tengah.
Tapi warga menilai memang agak beda ya.
apa yang beda
Masalah tata caranya aja.
Cuma kalau sholatnya ya betul aja, nggak ada berbeda sih.
Cuma kan berarti sunah-sunahnya tuh lebih kurang gitu, nah itu aja.
J melarikan diri dengan melompat ke Sungai Mahakam, Samarinda.
Namun ia ditangkap oleh warga dan diserahkan ke polisi.
David Andriawan, Samarinda.